Plus. Hei, ngapain ente di mari? Enggak. Purno. Purnomo. Lu gak terima?
Yang, ini mixer yang baru dibalikin aja ke Bu Kredit.
Emang lo pakai dua-duanya?
Ya enggak, satu-satu aja.
Ya makanya yang baru dibalikin, terus duitnya kan bisa buat elu.
Iya, Abang, kan udah Tati kredit.
Ini mau ngapain ada dua mixer?
Buat cadangan, siapa tahu nanti yang satu dimaling lagi.
Ih, bukan pipi atuh yang mutusin sambungan mah.
Tapi Mimih mungkin.
Pipih juga kan kangen sama.
Masya Allah, Mi.
Masa gara-gara sambungan putus aja Mimih marah?
Masya Allah, Mi.
Ini teh pipi.
Kamu jangan ngeledek.
Nanti Tati mau bikin kue buat Bang Udin.
Iya, abang juga udah kepikiran.
Kan dia juga udah bantuin kita dapetin mixer.
Kasih dua toples dah.
Kalau satu toples 75.000, dua berarti 150.000.
Ya udah serah lo dah.
Kesel sama marah sama, Bang.
Bedanya di mana?
Ya pokoknya beda.
Coba abang kalau marah gimana?
Ya udah, kesel sama marah sama.
Apaan lagi sih abang kan udah ngalah.
Kesel sama marah.
Lu gak terima kalah balapan sama gue?
Kalau itu saya terima kalah.
Saya nggak terima.
Saya muah-muah sama istri saya.
Walah totis, tis.
Kalau kamu minta maafnya sambil ketawa.
Ya udah, Tisna.
Karena udah ngeledekin lu.
Waktu lu lagi muah-muah sama istri lu.
Giliran gue minta maafnya serius.
Elunya malah melengos.
Iya, kita baikan ya.
Juga malingnya ketangkep, Bang. Ya begitu deh. Dan gue denger. Udah, gua nggak mau ngebahas begituan lagi.
Hei, ngapain ente di mari? Nggak apa-apa, Pak.
Eh, Tis, inget gak kata-kata bapak lu?
Kata bapak lu, kalau ada orang yang gak mau maafin temennya yang minta maaf.
Ntar semua dosa-dosa yang minta maaf.
Akan dikasihin sama orang yang gak mau maafin.
Lu kan tahu dosa gue banyak.
Ntar di neraka punggung lu disetrika.
Nah, gitu dong.
Mixer bini lu udah ketemu?
Iya, gimana ceritanya, Jak?
Ah, gue males cerita sama temen yang kagak solider.
Lu salah paham, Jack.
Begitu lu nelpon gue langsung, Jak, keliling-keliling nyari, Jak.
Emang kejar-kejarannya di mana?
Ya di mana?
Lagi kalau bukan di kampung.

Ceritanya belum kelar.
Berarti ceritanya to be continue ya, Pur?
Neng Rika mau berangkat kerja.
Iya kakak, baru aja Rika mau berangkat.
Kebetulan saya juga mau ke pangkalan.
Kakak Amin mau kerja juga.
Pur, saya masih penasaran sama ceritanya Ojak nangkep.
Ikut-ikutan. Ah, susah.
Tapi kan gue duluan yang nyampe pangkalan.
Tadi diambil ojak, sekarang mau lu ambil.
Jadi orang itu harus sabar.
Duitnya nggak ada yang lain nih yang kagak lecek.
Nggak ada, Bang, itu juga dapat dari supir angkot.
Kalau kamu gak suka.
Ntar kamu tinggal miss call aja.
Langsung gue meluncur ke sana.
Weh, penumpang gue.
Gue gak teriak ke kamu kok.
Gara-gara lu gue teriak toh yo yo.
Saya sudah ada janji sama Teh Ani mau ke rumahnya.
Jadi nggak bisa nganter ke pangkalan.
Hati-hati di jalan ya.
Ini yang nggak lecek.
Ada, tapi 5.000.
Ya deh, ini aja. Makasih, Bang. Enggak lo.